Sehingga tidak waktunya tidak.
Mungkin dia udah cawe-cawe ke mana-mana.
Why? Alasan terbesar mereka satu.

Apalagi bagi kita orang Indonesia.
Dimulai dari perubahan nama menjadi Tarung Derajat.
Menteri Investasi dan Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal.
Mbak Tiffany atau saya tidak perlu memaksakan diri.
Gini gini. Awalnya gue tuh ada tinggal di kampung. Nah, di situ tuh gue tuh mainnya main bola terus, main bola terus. Setiap sore main bola, main bola, main bola.
Lu udah masuk Porda juga 2014.
Bagi budayawan Tionghoa Universitas Petra Surabaya, etos kerja pengusaha Tionghoa yang sukses biasanya menurun pada anaknya.
Mbak Esa, kalau kita melihat empat nama tadi yang saya sebutkan.
Menambah penghasilan keluarga menjadi.
Bahkan kemudian ditambahin lagi pragmatisme yang akan muncul adalah.
Berpikir dan berbuat baik pada orang lain.